Sebagian besar insiden begal sepeda juga mengincar benda berharga seperti handphone atau telepon genggam milik korban.
Menanggapi aksi pembegalan sepeda yang beberapa kali terjadi, sejumlah komunitas sepeda mengunggah foto sebagai upaya mencegah aksi serupa.
Dan saat ini kita sudah terhubung dengan Akbar Darmansyah, salah seorang pesepeda yang juga pernah menjadi korban begal.
Selamat malam, Akbar.
Selamat malam, Mbak Tiffany.
Oke, Akbar udah berapa lama ikut sepedaan?
Saya dari SMA sih dari kurang lebih dari tahun 2009.
Oke, dari tahun 2009.
Oke, berarti udah sekitar 11 tahun, tapi baru-baru ini atau kapan mungkin bisa dijelaskan oleh Akbar.
Akbar juga menjadi salah satu korban pembegalan waktu itu, boleh diceritakan?
Jadi itu sekitar bulan Juli, jadi saya sedang ada di area sekitar Gelora Bung Karno.
Di situ di Jalan.
Sudirman. Di pinggir jalan kita juga rame-rame sih, nggak cuma sendiri.
Berapa orang tuh?
Di situ kurang lebih ada, kalau saya sendiri bersama tiga orang lainnya, tapi di sana kondisinya sangat ramai.
Jadi kayak ada sekitar 50-an orang, tapi tetap kena jambret di sana, kena begal juga di sana.
Oke, artinya Akbar waktu itu lagi dalam keadaan goes ya, dalam kecepatannya biasa aja, normal atau pelan atau cepat banget?
Pelan sih waktu itu.
Ketika waktu itu apa yang diambil atau pelaku itu mencoba untuk mengambil sesuatu dari Akbar?
Iya, mengambil handphone waktu itu.
Oke, mengambil handphone. Handphonenya waktu itu ada di mana posisinya?
Waktu itu saya juga agak lengah sih.
Waktu itu saya lagi mau ambil handphone dari kantong jersey belakang.
Nah, itu kebetulan langsung dari belakang ada motor.
Ambil handphonenya. Oke, oh jadi Akbar juga melihat persis ya pelaku.
Menggunakan sepeda motor. Betul. Satu orang, dua orang? Dua orang. Dua orang, berboncengan berarti? Iya, betul. Ada kelihatan mungkin pelaku lain yang menggunakan
Jambretan menggunakan motor, biasanya kadang-kadang lebih dari satu motor ada yang mengintai kan kira-kira kayak gitu? Kalau itu sih cuma satu motor dan dua orang. Oke. Jadi untuk yang lainnya mungkin ada di situ mengintai, tapi saya nggak tahu, mungkin bisa.
Jadi gitu juga. Oke, posisinya boleh diceritain lagi nggak, Akbar? Ketika waktu itu yang mana nih yang
Ada di posisi pengendarakah atau yang ada di jok belakang yang coba ambil handphonenya Akbar terus?
Apa mungkin Akbar melakukan perlawanan atau seperti apa? Jadi waktu itu yang jok belakang.
Yang penumpangnya itu yang ambil. Jadi dia agak turun sedikit, ambil handphonenya, terus langsung.
Naik motor lagi, motornya langsung jalan kenceng gitu. Oh, oke. Jadi intinya kejadiannya cuma beberapa
Detik ya? Betul. Oke, Akbar sudah merasa kira-kira mungkin dari track mana gitu ada.
Perasaan kayaknya mungkin saya diikuti nih gitu mungkin atau dipantau sama orang ini gitu, tahu.
Gerak geriknya atau mungkin orangnya cuma random aja? Belum sih, waktu itu kan juga karena untuk.
Berita penjamretan dan pembegalan terhadap pesepeda itu masih minim ya, masih di awal-awal. Jadi belum.
Terlalu aware. Jadi kalau misalkan sekarang mungkin ada motor deket dikit langsung aware, langsung.
Nengok gitu. Oh, oke. Akbar atau teman-teman yang ada bersama Akbar waktu itu melihat tidak?
Misalnya plat nomornya atau ciri-ciri si pelaku yang pakai sepeda motor ini? Mereka sih pakai.
Masker dan helm tertutup. Tapi untuk plat nomornya sendiri mereka nggak pakai plat nomor.
Nggak pakai plat nomor. Akbar yakin mereka tidak pakai plat nomor? Yakin, tidak pakai plat nomor. Karena soalnya beberapa ada.
Ada salah satu kasus juga yang saya baca, pelaku korban mengakui bahwa pelaku yang membegal dia itu.
Tidak menggunakan plat nomor, artinya memang modus operandi ini terjadi beberapa kali. Tidak.
Menggunakan plat nomor itu tadi? Iya, seringnya sih untuk beberapa orang yang saya ketahui di begal atau di jambret itu kebanyakan mereka tidak menggunakan.
Plat nomor. Oke. Apa yang Akbar lakukan waktu itu ketika handphone diambil, pelaku kabur, lapor tidak?
Kebetulan saya nggak lapor juga sih. Oke, kenapa tidak melapor? Karena memang untuk saya kasih tahu.
Misalkan ketika saya lapor, saya juga merasa kayak, oh ini juga saya juga nggak tahu orang itu.
Siapa dan kalau saya kasih tahu ciri-cirinya juga itu nggak terlalu lihat juga saya. Oke, artinya.
Mungkin kan kalau misalnya kita menjadi korban kriminalitas atau tidak kejahatan.
Kan pasti kan kita ada keinginan untuk melaporkan kepada pihak kepolisian untuk menuntaskan, apalagi.
Kalau misalnya sekarang kita lihat ada kejadian beberapa kali kan.
hai gambar gimana
Sekarang kan beberapa kali kejadian ada aksi pembegalan sepeda.
Nah, ini juga yang disayangkan karena dari pihak kepolisian mengatakan tidak banyak laporan yang masuk dari korban-korban pembegalan sepeda ini.
Iya, mungkin karena kami juga salah juga mungkin dan kurang akses juga.
Karena waktu itu juga belum marak dan sekarang sih dari teman-teman pesepeda juga udah banyak sosialisasi juga.
Semisal ada hal-hal seperti itu harus dilaporkan ke pihak berwajib.
Supaya nanti kita juga lebih aman karena dijaga oleh pihak-pihak yang berwajib juga.
Oke, setelah kejadian bulan Juni tadi ya kalau nggak salah?
Juli, oke. Setelah kejadian bulan Juli itu, kamu kapok bersepeda?
Ya enggak sih kebetulan.
Enggak, tetap sepedaan ya. Udah beli handphone baru juga?
Kalau handphone baru, kebetulan ada handphone cadangan, jadi pakai itu dulu.
Bar, kalau kita melihat ini juga soalnya meresahkan, saya juga soalnya suka goes kan sama teman-teman saya.
Apa aksi-aksi pembegalan sepeda terjadi belakangan ini. Kemudian banyak juga yang melaporkan bahwa.
Kejadiannya itu kebanyakan di Jakarta Selatan. Tapi di mana pun itu sebenarnya ini kita harus patut waspada kan.
Apa yang bisa kamu share ke kita? Artinya kamu juga tergabung dalam satu komunitas agar.
Goeser-goeser di luar sana ini juga notice gitu. Kalau misalnya mau sepedaan yang aman dan nyaman.
Di tengah kondisi yang sekarang itu seperti apa?
Kalau untuk waktu bersepedanya mungkin bisa kita misalkan kalau pagi jangan terlalu pagi.
Kalau malam jangan terlalu malam, tapi kalau misalkan memang sudah tuntutan, misalkan kita pergi ke kantor, ketika pulang terlalu malam.
Itu kalau bisa kita harus aware, jadi setiap mungkin ya lihat kondisi, kalau misalkan ada rute yang bisa kita pilih, rute yang ramai lebih.
Pilih rute yang ramai.
Dan kalau bisa jangan sendiri, bareng-bareng dengan teman. Dan juga ya itu sih, lebih waspada aja kalau misalkan harus sendiri.
Oke, Bar, ini juga saya tampilkan di layar. Ada beberapa foto dari komunitas sepeda gitu ya. Kita dapat dari Bike to Work Indonesia. Salah satu juga memposting ini bahwa ada teman-teman gitu sambil sepedaan, kemudian di belakang bajunya gitu ditempelin. Itu kamu juga?
Kamu dan teman-teman kamu?
Oke, boleh diceritain dong, ini juga pasti penonton penasaran. Ini cukup menggelitik, tapi memang ini upaya yang ampuh dari menangkal aksi pembegalan ini.
Jadi kalau itu sih sebenarnya kemarin kita agak iseng aja sih, cuma buat kayak curhat aja karena kan beberapa dari teman saya juga ada yang pernah hampir kena begal tapi untungnya nggak berhasil gitu, bisa dilawan. Dan kebetulan saya juga pernah ngalamin itu, jadi.
jadi kayak curhat aja
jadi kayak curhat aja
Aja lah kalau misalkan kita walaupun pesepeda ya nggak berhak juga gitu untuk dibegal kan. Siapa pun juga nggak pantas juga buat dibegal gitu, karena begal juga meresahkan.
Oke, termasuk tulisan kamu itu ya, saya nggak punya duit, please jangan dibegal gitu. Salah satunya itu kalau nggak salah saya baca tadi.
Oke, terima kasih banyak Akbar Darmansyah sudah berbagi informasi. Mudah-mudahan informasi dari kamu ini bisa menjadi catatan pelajaran buat para pesepeda di luar sana ya.
Untuk lebih waspada, untuk lebih hati-hati saat gowes nanti.
Terima kasih Akbar sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Terima kasih kembali.